Kita ke Gedung Tipikor Jakarta, mantan Menteri Sosial Juliari Batubara.
Dakwa menerima uang senilai lebih dari Rp31 miliar.
Dalam perkara pengadaan bantuan sosial bagi warga terkena dampak COVID-19 di Jabodetabek.
Dakwaan ini dibacakan oleh JPU KPK di Gedung Tipikor Jakarta.
Dakwaan penerimaan uang senilai lebih dari 31 miliar rupiah diduga berasal dari sejumlah pihak.
Dapatkan Juliari dari pengusaha Hari Van Sidabuke.
Dan 1,950 miliar rupiah dari pengusaha Ardian Iskandar.
Dan Rp29,252 miliar dari pengumpulan fee penyedia bansos.
Uang senilai 31 miliar rupiah ini digunakan Juliari untuk membayar kepentingan pribadinya.
Seperti kepentingan daerah pemilihan Juliari di Kendal dan juga Semarang, Jawa Tengah.
Serta kepentingan kegiatan Kementerian Sosial.
Seperti pembelian ponsel bagi pejabat Kemensos dan sewa jet pribadi.
Sebagai sarana kunjungan Juliari sebagai Mensos.
Selain mengalir pada Juliari melalui dua pejabat PPK.
Yakni Mateus Joko Santoso dan Adi Wahyono.
Uang ini juga mengalir kepada 8 orang lainnya di lingkup Kemensos.
Di antaranya Hartono Laras dan Pepen Nazarudin.
Dakwaan jaksa ini jauh lebih tinggi dibandingkan dugaan KPK sebelumnya.
Yang hanya menyebut jual.
Juliari Batubara menerima 17 miliar rupiah.